Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama Jakarta Experience Board PT Jakarta Tourisindo.
Menggelar acara Jakarta Investment Forum secara virtual dengan tema.
Forum ini memfasilitasi investor potensial untuk melihat investasi di berbagai sektor di DKI Jakarta.
Salah satu tema yang dibahas pada hari kedua Jakarta Investment Forum 2021.
Adalah tentang urban health, urban mobility, dan urban tourism.
Urban Health berpeluang untuk mendorong peluang kerjasama dan digitalisasi layanan kesehatan.
Urban Mobility membahas terkait transportasi umum yang terintegrasi dengan menggunakan energi baru dan terbarukan.
Selanjutnya, Urban Tourism membahas terkait peran industri digital dalam mempromosikan wisata lokal.
Dalam sesi Urban Health, Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta Widyastuti menyampaikan.
Angka tersebut menunjukkan bahwa tingkat penyebaran virus COVID-19 di DKI Jakarta menurun bila dibandingkan bulan lalu.
Ia mengimbau masyarakat Jakarta agar tetap menjaga protokol kesehatan walaupun tingkat vaksinasi
Sudah tinggi dan tingkat penyebaran sudah menurun.
Use collaboration as a key point which we collaborate with all sectors, such as central government, army, police.
And private.
Hospital and clinics. We also have 129 COVID-19 laboratories in Jakarta that support testing capacity. As for tracing, we appreciate that most people in Jakarta is cooperative with contact tracing.
Sementara itu, Direktur Country Manager Diagnostik PT Roche Indonesia, Ahmed Hasan menyatakan,
Pada masa pandemi seperti sekarang ini, dunia kesehatan juga beralih ke teknologi digital.
PT Roche Indonesia berkontribusi dalam membuat perencanaan agar pandemi di DKI Jakarta cepat menurun.
Salah satunya, dalam 12 bulan PT Roche Indonesia berhasil.
Menciptakan 13 portofolio tes dan solusi untuk penanganan COVID-19.
By working together with the Ministry of State-Owned Enterprises.
Ministry of Health, Jakarta.
The city government, Indonesia Doctor Association, and authorized labs and hospitals. Overall,
We contributed to the national capacity for COVID-19, providing
Testing to the more than 20 million Indonesians.
In total, we have set up more than 200 PCR labs across Indonesia.
Untuk mengatasi semua tantangan mulai dari laboratorium, rumah sakit, dan tenaga kesehatan.
Dibutuhkan transformasi solusi digital agar mempermudah dan mempercepat penyelesaian masalah.